Tidak membahas surpres karena surpres itu dibahas di pimpinan DPR.
Dan akan menjadwalkan di Bamus, dan Bamus menjadwalkan rapat paripurna.
Agendanya apa, termasuk salah satunya adalah surpres yang akan dikirim atau sudah dikirim.
Saya tidak tahu persis pastinya ya.
Nah, tapi yang pasti Pak Yudo menyematkan pin kapal selam ke Bu Puan, ke Kasat, ke Pak Kapolri, dan juga ke Pak Kasau tadi ya.
Nah, itu apakah ada poin-poin apa segala macam, nah, saya nggak tahu. Itu tinggal tergantung penafsirannya masing-masing.
Akan tapi bila mana surpres itu sudah diterima, sudah diproses.
Bila hari ini sudah masuk, besok bisa diagendakan di rapat paripurna.
Paling lambat Rabu sudah bisa fit and proper. Paling lambat Rabu.
Apa saja sih yang akan digali, Bang, pada saat fit and proper?
Ya pasti tentang konsepnya bagaimana calon panglima tersebut ya.
Saya nggak bisa mengatakan siapa namanya, karena kan namanya kita saya belum pegang.
Jadi yang kita harapkan.
Bagaimana menyelesaikan permasalahan di Papua.
Bagaimana melakukan reformasi TNI, meningkatkan rumah sakit rumah sakit TNI.
Kesejahteraan prajurit dan juga pendidikan bagi prajurit TNI.
Modernisasi alutsista, hal itulah yang menjadi topik-topik utama yang akan dibahas.